Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi pekan ini akan memanggil operator maskapai penerbangan.
Untuk memastikan harga tiket pesawat terjangkau bagi masyarakat saat momentum libur Idul Fitri 2019.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi berharap
Pembahasan tarif pesawat dapat segera terrealisasi pada pekan ini.
Mengingat angkutan pesawat masih menjadi salah satu andalan bagi pemudik.
Hari ini Menteri Perhubungan membuka rapat koordinasi kesiapan angkutan Lebaran 2019.
Di Gedung Cipta Kemenhub.
Rapat ini sendiri merupakan rapat koordinasi awal sebagai pijakan untuk rapat selanjutnya.
Dengan masing-masing sektor terkait, termasuk sektor transportasi udara.